Halo, Yo. Gimana? Kamu udah dapat update-nya?
Iya Pak, saya sudah berhasil menanyakan montirnya.
Montirnya bilang kalau itu karena remnya blong, Pak.
Tapi harus diberikan kepastian lebih lanjut tentang pengecekannya.
Jadi akan ada pengecekan kembali.
Oke, kalau gitu kamu tetap tungguin bagaimana kabar selanjutnya dari Simon.
Tapi ini saya lihat montirnya sudah selesai berurusan dengan polisi, Pak.
Makanya saya akan terus ikutin dia.
Karena saya tidak mungkin menanyakan sesuatu kepada dia pas banget di depan kantor polisi, Pak.
Oke, good. Kalau kamu udah dapat update langsung kabarin saya ya, yo.
Nanti akan saya update selesai saya bertanya kepada montirnya ya Pak ya.
Ikuti terus ya motor yang di depan. Jangan sampai lolos.
Gak mau ngebantuin apa?
Ya mama gak mau bantuin aku, Pa.
Aku sih bisa aja minta sama Nino, tapi.
Ya gak enak aja lah, Pak.
Soalnya kan dia udah bantuin aku bebas dari penjara.
Terus masa aku ngerepotin lagi.
Bantuin aku.
Biar papa yang bantu kamu ya.
Ya, nggak apa-apa kan Mama ya?
Aku bukannya nggak mau bantu tadi.
Makasih ya, Pa.
Kok kalau nggak penting-penting banget.
Kelola uangnya dengan baik.
Kalau dia kontak-kontakan sama Ricky.
Papa juga pasti gak akan setuju.
Memang sebaiknya Elsa berhenti dengan Ricky.
Karena Nino itu udah baik sekali sama Elsa.
Permisi, saya boleh ada waktu untuk bicara sebentar dengan Anda?
Boleh, Mbak, tapi jangan lama-lama ya.
Oh ya, sebelumnya perkenalkan.
Bukannya Mbak tadi yang di kantor polisi ya?
Yang disuruh pergi sama Bu Andin.
Iya betul, Mas.
Saya dari kantor pengacara.
Tapi untuk situasi tadi, mungkin Ibu Andin hanya salah paham saja.
Dan sini kami sama sekali tidak ada niat untuk mengganggu jalannya penyelidikan.
Saya ingin mengetahui saja.
Untuk kecelakaan mobil tersebut.
Yang diperiksa sama Mas tadi.
Apakah pure karena kecelakaan murni?
Atau ada maksud lain?
Mbaknya ini mau apa ya?
Itu kan masalah orang lain.
Masalah Bu Andin.
Tapi maksud saya di sini karena
Orang yang meninggal dalam kecelakaan tersebut adalah.
Ayah dari klien kami.
Dan juga anak dari klien kami.
Kalau Mas tidak percaya, ini buktinya.
Bapak yang meninggal ini.
Adalah ayah dari klien kami.
Dan juga anak kecil tersebut.
Adalah anak dari klien kami.
Jadi kami hanya ingin memastikan.
Apakah kecelakaan tersebut murni karena kecelakaan?
Atau ada maksud di balik semuanya itu?
Dan kami di sini bukan seperti orang yang hanya ingin tahu saja.
Saja orang asing yang hanya ingin mencari tahu tentang sesuatu.
Jadi di sini kami mempunyai kepentingan yang sama dengan Ibu Andin.
Itu kayaknya rem blong.
Cuma penyebab remblongnya belum saya ketahui.
Perlu cek lanjutan untuk mengetahui.
Apa penyebab dari kecelakaan tersebut.
Baik kalau begitu, Mas.
Terima kasih banyak ya untuk informasinya.
Jadi kecelakaan itu karena remnya blong, Pak?
Dan jadi masih diselidiki.
Kenapa remnya blong?
Terima kasih ya Pak ya informasinya ya.
Karena remnya blong.
Dapat update-nya?
Saya sudah berhasil menanyakan montirnya.
Tapi harus diberikan kepastian lebih lanjut tentang pengecekannya.
Jadi akan ada pengecekan kembali.
Kalau gitu kamu tetap tungguin.
Bagaimana kabar selanjutnya dari si Montir ya.
Saya langsung menuju ke rumah Bapak.
Terima kasih Yo ya. Kabarin saya selalu.
Tuh adiknya capek main.
Mumpung ade lagi tidur.
Kakak makan dulu yuk, belum makan loh dari tadi.
Gak cantik deh lagi ngambek ngambek gitu deh.
Nanti kalau kamu sakit karena nggak makan, nanti suster yang dimarahin sama mama.
Udah tenang aja.
Mama kan cuma punya urusannya sebentar.
Sus, ini nggak sebentar, Sus.
Ini udah lama banget.
Baru aku besok sekolah.
Kalau nggak makan nanti renanya sakit.
Kita makan siang dulu, yuk.
Enggak, aku gak mau.
Langsung ngambek gitu. Ih, cantiknya hilang deh kalau ngambek begini deh.
Tolong jaga nadinya dulu sebentar ya.
Ya.

Ini Bu telurnya, kan udah lama nggak Kiki masakin telur.
Eh, ini kok beda telurnya ya?
Kamu pakai bumbu apa nih?
Ini kayak bumbu kuning gitu loh, Bu.
Oh, tapi kayak ada trik-triknya gini lucu.
Awas ya kalau kasinan.
Maaf ya Bu, jadi ganggu makannya.
Rena ngambek di kamarnya, Bu.
Saya udah ajakin makan gak mau.
Ngambeknya ya itu gara-gara nungguin Andin pulangnya kelamaan, kata cuma pergi sebentar gitu, Bu.
Udah gitu Reina belum makan apa-apa lagi kan, Mbak, dari pagi.
Itu dia, ini makanya langsung laporan ke bu bos.
Bu Bos gimana ya, Bu? Apa saya ambilin makannya terus atau?
iya dibawa ke kamar
Atau dibawa ke kamar atau gimana?
Sejak kapan bawa makanan ke kamar?
Kan kamu kalian tahu peraturan di rumah ini, makan harus di meja makan.
Kecuali sakit baru makan di kamar.
Iya, itu dia menjadi gimana, Bu? Soalnya dia belum makan.
Ya udah, nggak apa-apa. Nanti saya akan kamar Rena, saya akan bicara.
Tunggu saya selesai makan ini dulu ya.
Biarin, kasih waktu buat Rena untuk bisa mencerna perasaan yang sedang dia rasakan.
Karena kan sekarang dia udah SD.
Anak seumur dia sudah harus bisa memahami perasaan kecewa.
Udah gak apa-apa, kasih waktu untuk dia bisa merenung itu semua.
Gak apa-apa, jangan dikit-dikit ngambek, terus kita bujuk, kita turutin, jangan. Nanti malah keterusan sampai besar.
Tadi saya nggak bilang sih saya mau bawain makanan ke kamar, enggak. Enggak ya.
Askaranya tidur capek banget.
Mau tidur ya? Yaudah.
Ngambek yang paling juga cuma 5 menit nanti. Udah gak apa-apa saya ngurusin.
Ibu makan dulu.

Enak.